Rabu pagi, Perdana Menteri Republik Rakyat Tiongkok atau RRT Li Qiang menghadiri pertemuan dengan para pemimpin negara ASEAN di konferensi tingkat tinggi ke-43 ASEAN di Jakarta.
Kedatangan Perdana Menteri Li Qiang di KTT ASEAN menggantikan Presiden Tiongkok Xi Jinping pada Rabu pagi. On building a community with a shared future, and we hope to do so with more countries in the future. Pertemuan antara ASEAN dan RRT ini dipimpin langsung oleh Presiden Jokowi. Second,
Diketahui RRT adalah mitra dagang terbesar ASEAN bagi sejumlah negara anggota.
Selain itu, RRT juga merupakan investor besar bagi negara-negara ASEAN termasuk Indonesia, contohnya seperti proyek kereta cepat Bandung.
Dan tentunya hubungan RRT dan ASEAN tidak selalu baik. Cooperation has come a long way. And the key reason is that we both have a keen Hingga kini RRT terus memperluas klaimnya di Laut Cina Selatan.
Dalam pidato pembukaannya, Presiden Jokowi mengatakan hukum internasional harus dihormati untuk membangun kepercayaan antara RRT dan ASEAN.
Kita perlu memaknai semua ini.
Dengan merealisasikan kerjasama konkret yang saling menguntungkan.
Di mana hal tersebut hanya bisa dilakukan jika kita memiliki trust satu sama lain yang tentu saja harus dibangun dan dipelihara oleh semua pihak.
Trust dan kerjasama konkret inilah yang dapat menjadi positive force bagi stabilitas dan perdamaian kawasan.
Salah satu topik.
Penting yang dibahas dalam pertemuan tersebut adalah mempercepat negosiasi pedoman untuk menjaga agar kode etik di Laut Cina Selatan terus efektif dan damai. Progress in building the new international land-sea trade corridor. All this has brought new opportunities for both sides. Fourth, we have been
Seperti yang diketahui, nilai komoditas perairan Laut Cina Selatan yang kaya sumber daya alam dan hasil laut ini kerap memicu sengketa panas oleh negara-negara kawasan.
Yakni Tiongkok dan sejumlah negara ASEAN.
Para pemimpin juga menyambut baik guidelines percepatan negosiasi COC.
Di Laut Cina Selatan.